Masih bicara mengenai kisah seorang bocah, kali ini Arya Permana, bocah penderita obesitas yang masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung pada Kamis siang.
Dan hasil pemeriksaan sementara menunjukkan bahwa Arya mengalami dislipidemia atau penurunan kadar kolesterol baik.
Bocah penderita obesitas ekstrim asal Kabupaten Karawang, Jawa Barat, Arya Permana, masih menjalani perawatan di ruang kenanga instalasi rawat anak Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung, Jawa Barat.
Pada hari keempat perawatan, Arya melakukan terapi berjalan serta diberi asupan nutrisi serat dan juga mineral seperti sayuran, kemudian buah-buahan.
Berat tubuhnya kembali turun 1,2 kg menjadi 186,4 kg dari bobot sebelumnya 187,6 kg.
Tim dokter telah mengambil sampel darah Arya untuk diuji di lab.
Selain itu, Arya juga telah menjalani scan kepala dan juga ronsen paru-paru.
Meski belum diketahui pasti apa penyebab obesitas pada Arya.
Hasil pemeriksaan menunjukkan Arya mengalami penurunan kadar kolesterol yang baik.
Penyebab pastinya apa.
Yang sudah diterangkan oleh Dr. Julsio bahwa kemungkinan kayaknya obesitas bisa karena primer, over dari makanan, dan sekunder.
Yang bisa penyebabnya yang diterangkan apakah dari faktor genetik, apakah dari faktor hormonal, apakah dari faktor yang lain-lain.
Yang mungkin non organik yang sedang kami telusuri.